Itu, Pak, ibu sakit.
Tadi hampir pingsan.
Sakit katanya, Wak. Mang.
Udah kamu teh di sini aja.
Biar warung Ice sama Uwa yang jagain.
Iya, Wak. Assalamualaikum.
Iya Bu Yola, iya Pon.
Sebentar ya, Bu, ya.
Konspirasi global ini begitu kuat.
Jika kita berbicara tentang konspirasi global.
Mereka akan mengecap seolah-olah kita ini senewen.
Kita tidak bisa melawannya.
Kita hanya bisa bertahan.
Kalian sebagai intelijen harus profesional.
Jika ada informasi, jika ada yang mencurigakan.
Sekecil apa pun yang mencurigakan itu.
Kita tidak boleh terlambat.
Konspirasi ini ada di mana-mana.

Bapak teh kenapa sih nggak mau dianterin sama cucu pulangnya?
Kan kalau misalnya cucu tahu rumahnya papa.
Cucu jadi gampang kalau mau datengin papa.
Gak apa-apa, cu.
Biar papa aja yang mengunjungi kamu.
Cucu tahu kok, papa teh udah punya istri lagi.
Udah punya anak lagi.
Tapi cucu datang bukan mau ngeganggu kehidupannya mereka.
Bukan mau mengganggu ketenangannya mereka.
Cu.
Nanti kalau ada apa-apa.
Pasti Papa telepon kamu ya.
Papa masih ada ongkos.
Itu udah ada angkot ya.
Tapi ini buat ongkos.
wa alaikum alllhamdulillah wa alhamdulillah
Kalau kamu jemput Akum ke sana, dia akan merasa dihargai.
Buat apa kita malu kalau kita melakukan sesuatu yang baik?
Nanti kalau udah ketemu Kang Akum juga malunya hilang, percaya sama Cece.
Kecuali kalau Esi udah gak ada rasa lagi.
Febri tunggu di rumah ya.
Ibu mau ke rumah Abah.
Atuh bantuin Mamang.
Itu kan lagi rame warung teh.
Tapi kan tugas Cici cuma buat kopi, Mang.
Tugas utama kamu teh memang buat kopi.
Tapi kalau warungnya lagi rame ya bantuin atuh.
Itu, Pak, ibu sakit.
Tadi hampir pingsan.
Sakit katanya, Wak. Mang.
Udah, kamu teh di sini aja.
Kos, kamu pulang. Biar warung Ice sama Uwa yang jagain.
Kos ada apa?
Saya teh mau pinjam motor, Mak.
Mau nganter engkom ke rumah sakit.
Gak tahu, Ma.
Tadi teh mau pingsan.
Yang satu sakit, yang satu mau cerai.
Tunggu sebentar ya.
Si Aming itu sekarang makin riweuhnya.
Nggak.
Si Aming mah bukan riuh aja.
Senewan, udah senewan tepuguh pula.
Kebanyakan baca berita politik.
Seingat saya mah dari SD bacaannya koran mulu.
Iya, kalau kebanyakan baca, kayak si Aming.
Kekurangan baca, kayak Aceng, stres.
Mendingan kita ya, Kum.
Kamu mah bikin banyak orang stres, Doi.
Iya, Kum. Sekarang Mas Suha aja stres, Kum.
Ceng, kamu tuh gak ada kasihannya sama Mas Suha.
Aceng memang sengaja begitu, Kum, biar Mas Suhanya nggak betah.
Kalau di rumah Aceng ada Mas Suha, Aceng merasa di penjara.
Yang bikin stres itu Idoy, bukan saya.
Waktu saya datang Mas Suha udah stres, Ceng.
Irot, Kang Adun, Pak Ustadz ada?
Wa sama Kusoy sholat juhur di musola, Ustadz nggak ada.
Coba lihat dalam, Rod. Mungkin Pak Ustadz RW ketiduran.
Lihat di dapur atuh, Rod. Kamu mah payah, gak kreatif, gak berimprovisasi.
Assalamualaikum Pak Ustadz RW.
Pak Ustadz RW.
Pak Ustadz.
RW. Assalamualaikum.
Hết.

Ah.
Ya sudah, kalau begitu kita mau cari ke tempat lain.
Jangan-jangan Pak Ustadz RW pergi waktu kita di markas tadi.